Apaan sih?
Jangan-jangan omongan Erin itu bener toh yo.
Kalau Non Dewi itu basicnya perempuan gak benar.
Kamu tuh kalau ngomong mau diatur.
Nanti kalau kedengeran sama Non Dewinya malah repot urusannya.
Non Dewi itu baik loh orangnya loh.
Eh, denger. Kan perempuan baik-baik mana ada yang kayak begitu?
Bisanya nyuruh-nyuruh doang. Di jam segini masih tidur.
Lebih dari nyonya. Jangan-jangan dia itu OKB.
Ih, kamu tuh gimana sih?
Abi aja nggak ngerti.
Babe itu orang kaya.
Mesra banget mereka.
Gue jadi terharu.
aku mau ke rumah
Aku.
Rama. Ram. Maafin aku, Rama.
Aku butuh darah manusia untuk kepulihanku.
Sepertinya aku mendapatkan mangsa.
pada saat itu maaf
Ada yang bisa gue bantu?
tapi lebih dari rupanya
aku mau ke rumah
Saya, Mas.
Taksi.
Tapi taksinya kurang ajar sama saya.
Saya malah diturunin di pinggir jalan.

Padahal saya nggak tahu ini di mana.
Boleh juga nih cewek.
Aduh, kasihan kamu.
Cewek kalau di sini sendirian.
Gimana kalau kamu aku anterin aja?
Boleh, boleh, Mas.
Ini mangsaku selanjutnya.
Sepertinya sebentar lagi aku akan membunuh dia.
Sekarang kan aku anterin kamu.
Tapi kalau dalam waktu.
Menit kamu belum.
15.
Yang terpenting sekarang.
Siluman ular.
Dia nggak tahu siapa gua.
Dia masih hidup.
Aku kan siluman ular.
Emangnya kamu gak takut sama aku?
Gak ada yang harus gue takutin di dunia ini.
Gue suka sama lo.

Tapi kamu harus tahu.
Cinta aku hanya untuk kamu.
Kamu belum tidur?
Tadi aku ketemu Sinta, Angeli.
Sinta masih sangat mencintai aku.
Tapi dia minta satu hal.
Sinta minta aku bahagia sama kamu.
Kamu tenang aja ya.
Aku akan selalu ada di samping kamu.
Di sisi kamu.
Jadi kamu gak perlu nentuin keputusan kamu terburu-buru.
Biarkan semua terjadi seiring berjalannya waktu.
Makasih ya, Angeli.
Kamu udah sangat ngertiin aku.
Terlambat untuk kamu sadari.
Mengulang Cinta itu. Rama.
Minta satu hal sama kamu.
Yang tak sudah.
Aku minta satu senyuman dari kamu. Bukan lagi
Moscow.
Karena kamu.

Senyuman dari kamu itu.
Membuat semua orang bahagia.
Sudah kering air mataku. Termasuk aku.
Siluman. Apaan sih?
Jangan-jangan Non Erin itu bener toyo kalau Non Dewi itu.
Basicnya perempuan gak bener. Kamu tuh kalau ngomong mau diatur.
Non Dewi itu baik loh orangnya loh. Eh, denger.
Perempuan baik-baik mana ada yang kayak begitu.
Kayaknya nyuruh-nyuruh doang. Di jam segini masih tidur.
Lebih dari nyonya.
Jangan-jangan dia itu OKB.
Ih, kamu tuh gimana sih?
OKB aja nggak ngerti. OKB itu orang kaya baru.
Walah, kalau kayak gitu berarti masih baikan Non Angeli ya kalau kayak gitu ya.
Nona Angeli itu bangun tidur terus lari pagi.
Bukan Anjli. Ngerti ora?
Kamu tuh gak ada kerjaan.
Gak ada kerjaan kamu di sini ya?
Kalau nggak ada kerjaan nanti biar tak kelet-kelet kamu sekalian.
Orang lagi cerita.
Aku berangkat kantor dulu ya.
Aku tidur lagi ya, aku masih ngantuk.
Mungkin Dewi kecapean kali ya.
Jadi masih ngantuk.
Kamu lanjut tidur aja lagi ya.
Tapi jangan lupa nanti jenguk bapak di rumah sakit.
Aku berangkat nih ya.
Rama, aku seneng banget bisa ngeliat kamu semangat kerja lagi.
Ini semua berkat kamu.
Teman yang selalu ada buat aku.
Ular yang kamu taruh kamar kakak semalam.
Raju bakalan bunuh gue nih kalau tau putrinya udah kabur.
Putri mau menikah dengan Eros.
Gak ada pilihan lain.
Dia bahkan lebih jahat daripada kakeknya Rendra.
Putri akan menderita.
Lebih baik aku menderita, Raju.
Daripada Eros menyakiti keluarga Rama.
Ini adalah kesempatan yang tepat untuk aku mendapatkan mustikasio.
Harusnya aku bisa menjaga Putri.
Ini bukan kesalahan kamu, Raju.
Ini kemauan aku.
Aku cuma minta satu hal.
Kamu harus menjaga Dewi baik-baik.
Dan pastikan keadaannya baik-baik, Raju.
Hanya Dewi yang aku punya.
Kamu dengar aku baik-baik ya.
Ini bukan salah aku loh.
Bukan salah aku.
Jangan marah ya.
Putri ular kamu hilang.
Kabur, dia nggak tahu ke mana.
Itu kan tadi janji gak marah.
Aku gak marah kok.
Udah, kamu tenang aja ya.
Putri lagi sama aku kok.
Pokoknya yang penting jangan macem-macem, oke?
Jaga diri ya.
Beliau sudah meninggal. Kami tidak bisa menyelamatkannya.
Ya ampun, Papa.
Pak, jangan tinggalin Afif, Pak.
Oh, ada siuman.
Afif panggilin dokter ya, Pak.
Afif panggil dokter.
papa tunggu sebentar
Pak RT yang terhormat.
Kamu sudah cukup lama hidup dalam kemewahan.
Ke alam lain.
Tenang, Pak Arta.
Saya cuma perlu ini doang.
Dokternya udah datang, Pak.
Papa tadi siuman.
Dan dia baik-baik aja.
Dokter harus melakukan sesuatu.
Dokter, please dokter, lakukan sesuatu dokter, do something dong dokter, please.
Dokter harus usaha. Papa saya harus hidup. Ayo, dokter.
Aduh, mudah-mudahan Pak RT kuat.
Ya ampun, Ma.
aduh menemudan pak arta kuang
Bu, beliau sudah meninggal. Kami tidak bisa menyelamatkannya.
Ya ampun, Papa.
Bangun, Pa, jangan tinggalin Afif.
Pak, jangan tinggalin Afif.
Papa jangan bercanda sama Mama.
Kenapa jadi begini, Pak?

Sylvia yang kuat ya, Sil.
Kamu harus tabah, Sil.
Jangan ambil suami saya, ya Allah. Maafkan Mama, maafkan Mama. Aku nggak mau. Ikut! Loh, kalian mau pergi ke mana?
Aja sendiri. Papa kamu tuh udah meninggal.
Papa kamu sudah meninggal.
Semua ini gara-gara kamu.
Kalau aja kamu mau tanda tangan, semua properti kamu dialihkan atas nama aku.
Gak akan kayak gini kejadiannya.
Dan kamu harus tanggung jawab atas kematian papa kamu.
Papa kamu udah meninggal, gak usah dipikirin lagi.
Sekarang kamu ikutin semua kemauan aku.
Kalau enggak, nasib adik sama mama kamu akan nyusul papa kamu.
Bella mana sih?
Pagi-pagi kok udah nggak ada.
Maaf Siti, aku pergi dari subuh.
Sekarang aku akan mengantarkan barang dari pagi.
Aku pulang sebelum kamu pergi kerja.
Pemirsa, kali ini berita duka datang dari pengusaha ternama dan terkaya.
Beliau dinyatakan meninggal dunia pukul 4 dini hari tadi.
Disinyalir beliau meninggal karena terkena serangan jantung.
Sekian dan terima kasih.
Om Arta meninggal.
Ma, Ma, tunggu, Ma.
Bye.
mbak mbak mbak
Hati-hati ya, Mbak.
Papa jangan tinggalin Mama, Pa.
Gak kuat hidup sendiri, Pak.
Kenapa jadi seperti ini?
Kamu lihat sekarang.
Suami kamu sudah meninggal dan sebentar lagi kamu akan menyusul.
Saya sudah pernah peringatkan sama kamu, Sylvia.
Karma itu ada.
Kamu sudah membuat Bella anak saya menderita.
Dan sekarang kamu lihat sendiri.
Karma itu sudah ada di kamu.
Ini keadilan Allah.
Dan kamu harus ingat.
Allah selalu mendengarkan doa orang-orang yang kamu zolimi.
Ingat itu, Sylvia.
Perempuan jahat! Kamu perempuan jahat!
kau nggak ke mana ousesh siap
Kami sedang berduka.
Tolong hormati.

Kita keluar. Bu, bu, bu.